Ya, ada 17 pulau dalam proyek reklamasi Teluk Jakarta.
Dari keseluruhan pulau yang dinamai sesuai alfabet A sampai Q ini,
Baru 10 pulau yang sudah memiliki izin.
Sementara 7 lainnya belum mengantongi izin.
Saya akan tunjukkan kepada Anda bagaimana kemudian reklamasi Teluk Jakarta ini.
Sejumlah perusahaan pun kebagian jatah menjadi pengembang proyek reklamasi.
PT Kapuk Naga Indah ditunjuk mengerjakan Pulau A hingga Pulau E.
Sementara PT Jakarta Propertindo Pulau F.
Kemudian PT Muara Wisesa Samudra Pulau G.
Lalu PT Taman Harapan Indah untuk Pulau H.
Dan PT Jaladri Kartika Eka Paksi mengerjakan Pulau I.
Sementara PT Pembangunan Jaya Ancol kebagian Pulau J dan K.
Lalu PT Manggala Krida Yuda Pulau L dan M.
Lalu Pulau N akan dikerjakan oleh PT Pelindo.
Sementara Pemprov DKI Jakarta akan mengerjakan sisanya, Pulau O, P, dan Q.
sementara pt pemprov dki jakarta akan mengerjakan sisanya pulau o p dan q
Lima di antaranya sudah dalam proses reklamasi.
Yakni Pulau F, G, I, K, dan N.
Namun pada Maret, tepatnya 16 Maret lalu,
Hakim akhirnya memutuskan untuk mengabulkan gugatan kelompok pembela lingkungan hidup.
Terhadap izin reklamasi Pulau K.
Kita lihat di sini.
Nah, izin ini sebelumnya diberikan oleh Pemprov DKI Jakarta kepada PT Pembangunan.
Dalam putusannya, majelis hakim juga mewajibkan tergugat untuk mencabut surat izin pelaksanaan reklamasi Pulau K.
Nah, itu dia Pulau K yang terletak di agak ujung sana.
Lalu pada 16 Maret, hakim juga akhirnya memutuskan mengabulkan gugatan kelompok pembela lingkungan hidup.
Terhadap izin reklamasi Pulau F.
Ini dia Pulau F, keputusan Gubernur DKI Jakarta tentang pemberian izin reklamasi Pulau F.
Kepada PT Jakarta.
Propertindo atau Jakpro pun harus dicabut.
Dan tidak hanya itu, hakim juga memerintahkan agar tidak ada kegiatan apa pun di proyek reklamasi Pulau F.
Sampai putusan berkekuatan tetap.
Lalu itu tadi sudah F dan K.
Lalu pada sidang terakhir, hakim membatalkan izin reklamasi untuk Pulau I.
Ini pulau yang ada di depan saya.
Sebelumnya izin diberikan Pemprov DKI Jakarta kepada PT Jaladri Kartika Eka Paksi.
Reklamasi ketiga pulau dinyatakan.
Oleh majelis hakim akan menimbulkan kerugian yang lebih besar terhadap ekosistem Teluk Jakarta.
Ya, itu dia izin reklamasi yang juga dibatalkan adalah Pulau K.
Izin ini sebelumnya diberikan oleh Pemprov DKI Jakarta kepada PT Pembangunan Jaya Ancol.
Dalam putusannya, majelis hakim juga mewajibkan tergugat.
Untuk mencabut surat izin pelaksanaan reklamasi Pulau K.